Jangan pukul saya lagi nih, Mas. Sakit. Aki yang menyerangku lebih dulu. Aku memang mengaku.
Salah Nimas. Apakah Nimas Rara Santang putri dari Gusti Prabu Siliwangi? Benar, Ki.
Aku adalah putri dari Prabu Siliwangi. Ampun Nimas. Aku Ki Jalu.
Kalian berdua memang sakti, tapi ternyata akulah yang lebih pintar dari kalian berdua.

Kalian belajar sama kakak Mayang ya. Guru tinggal dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki Jalu.
Maaf nih, Mas, ada yang manggil saya. Eh, Ki, saya yang manggil. Kumaha? Udah pasti belum? Udah pasti.
Buat Nimas, anak Gusti Prabu Siliwangi. Waduh. Nimas, salam hormat saya nih Mas. Saya adiknya.
Ki Jalu, Jaliteng. Bener kan? Benar, Nyimas. Kami berdua berutang nyawa kepada Prabu Siliwangi. Keluarga.
Kami dan saudara-saudara kami dibantai habis nih Mas sama Ki Nagaraja.
Dan anaknya si Beleguk Nyi Anggata. Jika Gusti Prabu tidak menyelamatkan nyawa kami, mungkin.
Perguruan Jalak Harupat tinggal nama. Hanya tinggal nama, Nyimas. Jalak Harupat. Resi Surbakti.